Tahukah kamu, setiap makanan yang masuk ke dalam tubuh memiliki manfaatnya masing-masing.
Biasakan mengkonsumsi makanan yang beragam untuk memenuhi nutrisi tubuh.
Dan agar terhindar dari penyakit, batasilah penggunaan minyak, gula, serta garam.
Lakukan pola hidup sehat dengan pedoman gizi seimbang.